Tolong tangan saya, Sus. Saya sakit, jatuh dari pohon. Jangan dipegang, tolong. Aduh. Ampun, ampun. Ayu, Lilis, kenapa belum ditangani?
Afwan, kita tidak berani ambil tindakan. Soalnya tangannya patah tuh, kakinya juga. Lilis.
Ayu, memangnya apa susahnya sih? Nih, gampang kok nih. Ah, sakit, pelan-pelan dong. Suster, pelan-pelan. Ya udah, sekarang aku.
Bakal ajarin kalian jadi polisi yang baik. Latihan awal kita adalah menyergap target.
Sekarang kalian ikutin aku. Ini adalah latihan awal untuk penyergapan tahap awal.
Bemo ngapain tuh pakai baju polisi? Pasti mau bikin rusuh lagi nih. Harus digagalkan.
Aduh ya Allah.
Lilis, ayo, kalian sudah siap untuk belajar?
Siap dong, Linda sudah siap belajar jadi perawat, ya enggak?
Lilis, kalau ndak salah sih, kita itu hari ini mau belajar ngobatin orang yang kakinya tuh lagi patah.
Oh, begitu. Oke.
Kalau kalian sudah siap, perhatikan ya.
Ini contohnya bonekanya sedang sakit.
sampai jumpa di video selanjutnya
Lilis, kenapa belum ditangani?
Afwan, kita tidak berani ambil tindakan. Soalnya tangannya patah tuh, kakinya juga.
Sakit, pelan-pelan dong.
Tolong, Sus, pelan-pelan.
Pelan-pelan dong, Sus. Aduh, habis itu.
Baru ditaruh.
Banyak itu yang benar.
Jadi tak
Pelan-pelan sakit, Sus.
Udah lagi.
Enggak nih.
Udah.
Butet, kalau kamu mau jadi perawat itu.
Terus jangan jutek.
Yang ada kalau gitu tuh semua pasien pada kabur.
Orang keluar dari rumah sakit bukannya sembuh.
Malah tambah sakit.
Kalau aku itu bukan mau jadi perawat.
Aku tuh maunya jadi.
Yang berambut panjang.
Terus tuh manis.
Oh iya, makasih, Pak. Sini ya.
Jadi prinses yang lain.
Masya Allah, itu udah kecil-kecil udah.
Gua kalau punya anak gitu.
Ini pasti rambutnya anak tadi tuh.
Yang genitnya nggak ketulungan.
jangan betul betul aja lu
Rambut lu nih masuk bubur nih.
Dekat. Aduh. Woi, tunggu ini. Aduh. Aduh. Tolong. Aduh, tolongin, Ki. Wah.
Kok mereka pada tidur sih?
Orang udah cerita panjang lebar banget.
Cuma dong, gak ada yang dengerin.
Sepertinya Ustadz Musa tidak mengejar kita lagi.
Sekarang kita berbaris yang rapi.
Ah, kalian ngapain di sini?
Sergi, kita di sini ingin mengintrogresi.
Sekarang jawab pertanyaan kami dengan benar dan jujur.
Demi hukum dan keadilannya Coach Sergi.
Saya akan jawab semampu saya.
Siapa yang mencopet dompetnya Coach Sergi dan ciri-cirinya kayak gimana?
Gimana kejadiannya berlangsung?
Kapan? Berapa lama?
Dan juga siapa namanya?
Di mana RT-nya, di mana tempat kelurahannya?
Biar saya yang
Satu tanyanya, saya bingung.
Mungkin Coach Sergi masih shock.
Karena kejadian kemarin.
Kita beri waktu untuk Coach Sergei, oke?
Lebih baik kita pergi.
Aja pakai teriak begitu.
Mana sini paketnya?
Ada aja, ganggu.

Saya pegangin dulu, Pak. Ya, gitu dong. Nah, tangan dulu ya. Nah, Kalau gitu saya permisi. Ya. Assalamualaikum. Yaudah, waalaikumsalam.
Aduh, males banget kalau bawa beginian ke ruangan guru nih. Haikal, Asun. Ya, Mas Srikiti. Kebetulan.
Ada apa Pak Srikiti? Ini saya mau minta tolong sama Haikal, masuk tolong ini paket bawain.
Ruangan guru ya. Oh, siapa Pasrikiti? Siapa Pasrikiti? Ini berat gak Pasrikiti? Kalau nggak Waduh. Enteng. Kalau berdua main enteng.
Haikal bawa apaan tuh? Kok paketnya gede banget ya? Iya ya. Itu mana sungguh mencurigakan.
Serahkan box ini. Apaan sih, Sobri? Nggak jelas kamu. Ini paketnya buat pesantren, bukan buat lo orang, Sobri.
Sebagai penegak hukum.
Isi paket itu adalah Hah? Penegak hukum. Kamu aja masih jahil, rusuh. Diam, diam. Serahkan.
Diam, diam.
Kok isi di dalam ini bunyinya tiktok tiktok ya? Eh, bentar, bentar. Kayaknya di dalam paket ini nih.
Indra, Sobri, Haikal. Ngapain sih kalian pada kabur? Ini apa?
Lukman, ayo, itu isinya bom. Ya elah, bom doang, kirain aku makanan. Oh, bom, iya.